Tiket LRT Jabodetabek, kereta cepat dan feeder bakal terintegrasi.
Ini akan mempermudah masyarakat untuk melakukan mobilisasi antar moda tersebut.
Masyarakat nantinya bisa merasakan sensasi baru menaiki kereta dengan jarak 143,2 km.
Dalam waktu 40 menit di Agustus mendatang.
Tiket LRT Jabodetabek ke kereta cepat dan feeder dari Padalarang menuju Bandung akan terintegrasi.
Masyarakat bisa membelinya secara langsung melalui website maupun aplikasi yang disediakan.
Devin Pranata, GM Property and Non-Firebox Business Development KCIC, saat ditemui CNN di Stasiun Halim 14 Juni 2023 mengatakan.
Skema pembelian dan harga tiket masih dikaji.
Nah, range harga tiket ini sekarang masih kita kaji bersama.
Pastinya nanti ada fase-fase awal yang harga tiketnya sangat kompetitif dan sangat menarik.
Betul, jadi kelasnya itu kan ada tiga.
Ada kelas premium ekonomi, ada kelas bisnis dan juga first class.
Nah, secara harga itu kan range-nya variatif.
Ada harga dari stasiun Halim ke Karawang yang pastinya lebih murah dibandingkan dengan harga terjauh.
Nah, harga terjauh ini sedang dikaji oleh Polar UI, sehingga nanti kepastian harganya akan kita info lebih lanjut.